Rumah warga rusak, bahkan 15 di antaranya rusak berat.
Akibat bencana tanah bergerak di Cianjur, Jawa Barat.
Hujan deras yang mengguyur Kampung Sukajadi, Cianjur, Jawa Barat.
Rumah-rumah warga rusak, bahkan 15 di antaranya roboh.
Selain rumah warga, jalan dan fasilitas lain mengalami keretakan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Semuanya diungsi, Pak, tapi mengungsinya ada yang ke RT 04.
Ada yang ke Pasir Cinde, ada yang ke Salada.
Dari masing-masing saudaranya lah sementara gitu, untuk sementara.